Video amatir milik warga memperlihatkan keributan antara sopir angkot dengan sopir truk di Jalan Raya Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten pada Jumat.
Setelah terlibat keributan, sopir truk bernama Widodo ini kemudian terkapar di dekat truk miliknya.
Melihat sopir truk tidak sadarkan diri, kernet truk dan sejumlah warga sempat menghadang pelaku yang akan melarikan diri menggunakan angkot.
Namun karena takut ditabrak angkot yang dikemudikan pelaku, warga pun menyingkir.
Pelaku kemudian kabur masuk ke permukiman setelah meninggalkan mobil angkotnya.
Peristiwa bermula saat sopir angkot yang melihat karyawan pabrik hendak pulang langsung memutar arah untuk mencari penumpang.
Karena membuat kemacetan lalu lintas.
Sopir truk yang berada di belakangnya kemudian menegur sopir angkot.
Sopir angkot bersama dua rekannya kemudian mengeroyok sopir truk.
Korban akhirnya terkapar setelah ditusuk obeng.
Pelaku pertama melakukan penusukan menggunakan obeng.
Kemudian pelaku 2 dan pelaku 3 ikut memukul.
Sehingga terjadi luka pada pelipis, punggung belakang, kemudian telapak tangan.
Pasca penusukan, ketiga sopir angkot masih dalam pengejaran polisi.
Sementara korban yang kritis masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Primaya, Pasar Kemis.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten. Berhenti.